Cireng alias aci digoreng.
Jajanan khas Jawa Barat bercita rasa gurih ini.
Sudah mengalami inovasi dan modifikasi.
Seiring dengan perjalanan waktu.
Seperti di salah satu pedagang tahu gejrot ini.
Bila Anda berharap untuk mendapatkan jajanan khas Cirebon,
Berisi hanya potongan tahu goreng.
Dengan siraman kuah asam manis pedas.
Anda berarti salah besar.
Kedai yang berada di kawasan Kalideres, Jakarta Barat ini.
Menyajikan potongan cireng serta risol goreng crunchy.
Di dalam sepiring tahu gejrot.
Dihargai Rp12.000 per porsi.
Gorengan gejrot ini menjadi salah satu jajanan favorit.
Warga Kalideres dan sekitarnya.
Dan isinya variatif.
Mulai dari tahu, cireng, sama risol.
Biasa kan pada umumnya tahu gejrot itu cuma hanya tahu.
Jadi kita nggak bosan makannya.
Plus juga ditambah kayak seperti.
Ada tambahan jeruk limau.
Jadi rasanya benar-benar mantap sih.
Inovasi dengan menggabungkan antara tahu gejrot.
Dengan risol dan cireng.
Sempat membuat tahu gejrot kaki lima ini.
Mampu membuka 5 cabang di wilayah Jakarta Barat.
Terus omset habis satu harian itu paling 100 porsi.
Kita dapat 1.500.000-an.
Pas rame-ramenya itu kan sebelum hari pandemi itu kan.
Ada yang liput gitu.
Masukin di TikTok itu kan jadi rame gitu.
Iya, pas itu kan pas mulai pandemi itu.
Jadi ini kan mulai merintis lagi.
Usai pandemi COVID-19.
Kini hanya dua cabang yang tersisa.
Di Kalideres dan di Cengkareng.
Inovasi pada jajanan bernama cireng.
Tidak berhenti sampai di situ saja.
Mungkin Anda sudah sering mendengar tentang cireng isi.
Namun, cireng isi yang satu ini berbeda.
Yakni ayam pedas.
Gerobak penjual cireng isi yang viral di media sosial ini.
Dapat ditemukan di seberang stasiun kereta api.
Mangga Besar, Jakarta Barat.
Cireng berisi potongan ayam pedas.
Dengan cocolan saus padang.
Bisa Anda nikmati dengan harga Rp1.000 per buahnya. Bedanya ya saus bumbunya ini loh, saus padang, dia pakai saus padang. Kalau tempat yang lain kan nggak ada saus padangnya. Enak sih, kuahnya ini yang bikin enak saus padangnya. Kalau dimakan, dia harus dicocol sih, jangan langsung dituang. Kalau dituang dia lembek. Ya, lebih garing dia kalau dicocol. Buka setiap hari sejak pukul 3 sore, tumpukan box berisi cireng yang belum digoreng dapat terlihat.